Bisnis prostitusi saat ini kian memprihatinkan dan dilakukan dengan berbagai cara.
Di Cirebon, Jawa Barat, polisi menangkap seorang mucikari dan empat wanita yang ditawarkan kepada pria hidung belang.
Mucikari mengirimkan foto-foto perempuan lewat layanan pesan untuk ditawarkan kepada pemesan dengan harga 1,5 juta rupiah.
Seorang mucikari dan keempat wanita ini ditangkap polisi Cirebon Kota.
Polisi berhasil menangkap basah praktik prostitusi ini saat sedang bertransaksi.
Bisnis haram ini dikendalikan pria yang bertindak sebagai mucikari.
Ia menawarkan foto-foto perempuan kepada pelanggan melalui jasa layanan pesan singkat.
Untuk tarif transaksi dipatok dari mulai 1,2 juta hingga 1,5 juta rupiah untuk seorang wanita.
Mucikari ini bahkan menawarkan perempuan yang masih di bawah umur kepada pelanggannya.
Apa pakai BlackBerry Messenger, kemudian di situ dia mengirimkan.
Foto-foto wanita yang siap di hari itu.
Foto-foto wanita yang ready malam itu, kemudian nanti konsumen tinggal memilih.
Milih yang mana kemudian diantar oleh yang bersangkutan.
Selain mengamankan pelaku mucikari, polisi juga menyita sejumlah telepon milik mucikari dan 4 perempuan.
Telepon genggam itu diduga digunakan untuk bertransaksi dengan para pelanggan.
Jerry Komara, Cirebon.